Jersey baru untuk partai tandang. Beautiful Indonesia into a jersey. Pemain naturalisasi Marc Klok terpilih sebagai model untuk peluncuran jersey away. A sweeping tropical archipelago with countless natural wonders, islands, mountains, seas will be nothing without its people. Jersey tandang Timnas Indonesia masih mempertahankan putih sebagai warna utama, namun terdapat aksen dan kombinasi warna hijau dan sedikit sentuhan biru untuk merepresentasikan gunung dan lautan sebagai kekayaan alam Indonesia. The people who fight for the nation, to protect the pride, to work harder and give their all in everything they do.
Hal ini sejalan dengan tema jersey tandang terbaru, yaitu The Beauty of Indonesian Archipelago. Now, with the power of Garuda Spirits, this jersey will gives you wings and makes you fly high. Unsur lainnya sama dengan jersey home, termasuk menggunakan teknologi jacquard.
Motifnya dibentuk dari sayap yang ada di burung Garuda. It shows Indonesia national team away jersey, the beauty of Indonesian archipelago. Kemudian grafis 35 tahun juga masih hadir di bagian dalam kerah untuk memperingati sukses medali emas SEA Games 1987. To protect the pride. Harga jersey
Tipe player issued dibanderol 939.000, sedangkan tipe replika Rp439.000. What about to bring out the Masih mengusung tema yang klasik untuk jersey away 2022 ini dan dipadukan dengan sedikit corak-corak yang modern, diberikan corak-corak sayap-sayap Garuda yang berbentuk V yang berarti victory di kainnya, dan masih pada tema aparel jersey 1987. Di saat itu Indonesia mendapat medali emas, diharapkan.